Gue di Medan cuma 2 atau 3 hari.
Gue jadi nangis gini sih?
Aduh, please deh, Wulan.
Lo gak usah berlebihan.
Kayak gak bakal ketemu lagi aja sama si Rompis.
Lagian dia bilangnya kan.
Dan jangan-jangan malah besok dia udah pulang.
Non, makan malamnya sudah siap.
Aku gak ikutan makan malam deh, Mbak.
Aku gak lapar.
Kalau gitu nanti saya bilangin ke bapak sama ibu.
Bapak nggak takut kan, Pak?
Bapak tenang ya, Pak ya.
Bapak pasti sembuh.
Kita semua di sini doain Bapak.
Selagi Papa di dalam.
Kita sholat tahajud yuk.
Doain Bapak biar sembuh.
dia yang nunggu
Hanya kepadamulah kami menggantungkan setiap keinginan dan harapan kami.
Saat ini kami ingin bapak kami sembuh ya Allah.
Berikanlah mukjizat melalui tangan para dokter yang menangani bapaknya Roman, ya Allah.
Biarkanlah bapak kami kembali sehat.
Dan bisa kembali berkumpul bersama kami.
Berikanlah kesabaran dan kekuatan kepada Roman dan keluarganya juga ya Allah.
Dengarkanlah doa-doa kami ini yang jauh dari kata sempurna.
Dan ampunilah dosa-dosa kami.
Agar kami layak mendapatkan rahmatmu.
Alhamdulillah, operasinya berjalan dengan lancar.
Jadi nggak ada yang perlu dikhawatirkan, ya.
Ya Allah, terima kasih. Bang, Bapak sudah sehat. Ya, sudah sehat sekarang. Iya. Terima kasih ya, Dok ya. Saya permisi dulu ya. Iya. Ya, terima kasih.
bang bapak sudah sehat
terima kasih ya dok
saya bangun disini dulu ya
iya terima kasih
terima kasih dok
Kondisi Bapak sudah membaik.
Lebih baik Bapak istirahat saja.
Iya dokter, terima kasih.
Makasih, dok.
Masuk yuk.
Roman udah pulang.